Dan sampai 1 hingga 2 hari ke depan curah hujan yang cukup tinggi diperkirakan masih akan terjadi di wilayah selatan Jakarta.
Seperti di sekitar Tangerang bagian selatan, Depok, Kabupaten dan juga Kota Bogor.
Penurunan curah hujan baru akan terjadi pekan depan saat periode transisi dari musim hujan ke musim kemarau berakhir.
Berdasarkan pengamatan BMKG, beberapa hari terakhir di wilayah Jakarta, curah hujan terjadi dengan intensitas sedang hingga lebat.
Intensitas yang cukup lebat terkonsentrasi di wilayah selatan Jakarta.
Sementara di wilayah Jakarta sendiri, hujan masih terjadi dengan intensitas ringan hingga sedang.
Kondisi seperti ini merupakan ciri cuaca dalam periode peralihan musim dari hujan ke kemarau.
Pada periode ini, intensitas hujan lebat cenderung terjadi pada siang hingga sore hari.
Wilayah Jabodetabek akan mulai masuk musim kemarau di akhir April atau awal Mei.
Oleh karena itu, curah hujan masih akan terjadi dengan intensitas cukup tinggi.
Dampaknya risiko banjir dan bencana lainnya.
Faktor lokal atau pemanasan permukaan yang cukup kuat itu akan mengakibatkan awan-awan cumulonimbus atau awan-awan yang tebal sering menyebabkan hujan dengan intensitas tinggi. Nah, maka dari itu di periode transisi ini intensitas hujan akan tinggi, tingkat bencana seperti frekuensi bencana seperti puting beliung, kemudian juga hujan es atau angin kencang biasa itu akan cenderung lebih tinggi frekuensinya dibanding ketika musim penghujan.
Kalau musim penghujan sendiri, kita lihat karakter hujannya akan cenderung terjadi di sepanjang hari.
Biasanya sepanjang hari atau di malam dan dini hari atau pagi hari di wilayah Jabodetabek.
Itu dengan intensitas yang cenderung ringan hingga sedang, tapi waktunya persisten.
Kalau di peralihan dia waktunya.
Hanya berkisar antara 1 hingga 2 jam.